Para juru parkir nyaris baku hantam dengan petugas suku dinas perhubungan.
Di Jalan Wahid Hashim, Tanah Abang, Selasa pagi.
Mereka mempertahankan sepeda motor milik konsumen yang akan diambil petugas.
Para juru parkiran sempat mengaku bahwa kendaraan adalah miliknya.
Tak mampu berkutik saat ditanyakan soal kunci dan surat kendaraan.
Dalam aksi penertiban ini sebanyak 8 kendaraan sepeda motor.
Yang menyalahi aturan parkir diangkut petugas.
Untuk selanjutnya dibawa ke kantor Suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat untuk dikenakan sanksi.
TNI Polri yang tergabung di Tunas Jaya melaksanakan pengawasan dan penindakan.
Terhadap kendaraan yang berpangkal atau parkir liar.
Nekat berdagang di jalan, sejumlah pedagang di Pasar Besuki Situbondo.
Ditertibkan petugas polisi Pamong Praja Pol PP Selasa siang.
Dalam aksi kali ini, sejumlah pedagang pun sempat protes tak mau barang dagangannya disita petugas.
Namun petugas bertindak tegas dengan mengangkut barang dagangan yang digelar pada bahu jalan.
Penertiban ini dilakukan karena menjadi keluhan masyarakat pengguna jalan.
Yang melihat kondisi sekitar Pasar Semrawut.
Padahal pasar baru dibangun untuk pedagang, namun tak banyak yang mau menempati.
Sementara seluruh barang dagangan yang disita petugas disimpan.
Di gudang Mako Satpol PP.
Tim Liputan CNN Indonesia.